Di dalam aja.
Jangan marah dong, Kang.
Saya bukan marah.
Saya ada masalah, Kang.
Saya udah gak punya.
Nempel di badan.
Hilang atau bagaimana?
Pulsa saya nggak cukup.
Terus mau apa?
Mau jalan-jalan ke mana?
Mau tahu aja.
Mau dikenalin nih calon mertua.
Udah jalan, ngapain diomongin sama Amin?
Teh Kinanti mau dikenalin sama calon mertua.
Sudah dapat alamat rumah Aditya?
Pergi ke rumah Adit.
Siapa itu siapa?
Mau jemput Teh Kinanti.
Mau dikenalin sama calon mertua katanya.
Imas kapan ya?
Dijemput mau dikenalin sama calon mertua.
Di dalam aja.
Pasti ini rumahnya.
Rumah orang yang mau dijual.
Mau aku beli.
Sudah beres kuliahnya?
Kamu berapa bersaudara?
Saya bungsu, perempuan semua.
Oh, sudah ada yang nikah?
Kakak saya dua-duanya udah nikah.
Papa kamu kerja di mana?
Boleh lihat, Kang?
Dilihat boleh, dipegang jangan.
Masa nggak boleh dipegang?
Tangan kamu kotor.
Pasti ada keringetnya.
Penasaran bahannya bagus nggak?
Terus terang aja.
Ini bukan impor.
Tapi jangan ngeremehin sama jenis Bandung.
Jangan lama-lama megangnya.
Baru juga nyentuh, Kang.
Pesenin saya kopi dulu.
Kalau udah nanti megang.
nanti pegangnya boleh agak lama
Kamu ada masalah apa lagi sama istri kamu?
Si Jupri kurang ajar.
Kalau saya ke rumah Yuyun lagi.
Terus ngapain kamu ke rumah Yuyun?
Mau minta maaf supaya ke depannya hubungan.
Saya sama dia tetap baik.
Hubungan sebagai apa?
Kan setiap hari masih bakal ketemu.
Nggak enak kalau ada ganjelan.
Kadang-kadang pikiranmu bener juga. Hehehe.
Urus hubungan kamu sama istri kamu.
Jangan cuma hubungan kamu sama orang lain.
Kamu bisa ikut saya sampai depan.
Siap, laksanakan 86.